Masih berkeliaran di luar sana.
Saya dan Andin.
Siapa yang sudah membunuh Roy?
Apa benar kamu melihat Roy sama Elsa?
Di Cabana Night.
Iya, gue lihat mereka di Cabana Night.
Mereka agak sempoyongan gitu sih.
Bisa minta tolong pindahkan letak.
Soalnya parkiran ini.
Buat yang sewa.
Parkirannya sebelah sana ya, Pak.
yaudah kau masuk duluan
Beneran latihan di sini?
Bentar lagi selesai sih.
Terima kasih banyak ya.
Kalian udah selesai latihannya?
Aku datang ke sini ingin menanyakan sesuatu aja sama kalian.
Masalah Roy lagi?
Mending lu pergi dari sini.
gue bilang pergi
jangan pernah kasar sama perempuan

Gue pasti akan balas Roy.
Pasti balas orang yang sudah bikin lo meninggal.
Karena udah bikin gue dan mama kehilangan lo.
Sebagai kakaknya Roy, saya percaya kalau Andin itu bukan pembunuh Roy.
Kenapa kalian nggak percaya?
Pembunuh Roy masih berkeliaran di luar sana.
Saya dan Andin sedang mencari siapa yang sudah membunuh Roy.
Kalau kalian mengaku sebagai sahabatnya Roy, peduli sama Roy.
Harusnya kalian semua tuh bantu, bukan menyudutkan Andin. Paham?
Daniel, apa benar kamu melihat Roy sama Elsa di Cabana Night?
Iya, gue lihat mereka di Cabana Night. Mereka agak sempoyongan gitu sih.
Terus gue tanya sama Elsa, katanya itu bukan dia.
Tadi pagi. Kebetulan gue ketemu sama Elsa di Taman Flamingo.
Terus gue tanya, katanya dia nggak pernah keluar sama si Roy.

Gue gak bisa segampang itu percaya. Bisa aja Daniel yang benar.
Dia memang melihat Elsa dan Roy. Tapi Elsa yang berbohong untuk menutupi.
dia yang berbohong untuk menutupi
Kalau boleh tahu, pada waktu itu kamu ketemu sama mereka itu ingat gak tahun berapa?
Udah lupa sih.
Tapi kayaknya sekitar 4 tahun yang lalu deh.
Apa benar bulan Januari?
Januari tahun 2017 tanggal 15.
Duh, gue lupa.
Tapi ntar gue ingat lagi deh.
Terus kalian semua tahu dari siapa?
Kalau Andin didakwa sebagai terpidana pembunuh Roy.
Ya dari Elsa.
Tadi pagi dia juga ngomong kayak gitu kok.
Kau
Aku.
Oke. Terima kasih informasinya.
Saya cuma butuh itu aja.
Semoga pembunuhnya Roy cepat ditemukan ya, Bang.
Kalau ada apa-apa, hubungin kita aja.
Kita siap bantu kok.
Terima kasih ya.
Uya, tolong bukain ya.
Saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Mas Randy, rasanya tuh kayak sekian puluh purnama.
Kiki nggak melihat paras gantengnya Mas Randy.
Sekarang langsung mak bedunduk.
Bagaikan bidadari turun dari langit.
Ketemu Kiki ya, Mas.
Saya mau ketemu Bu Rosa.
Ke Kampung Melayu beli tambang.
Cinta mulayu sebelum berkembang.
Jadi orang nggak boleh dengki.
Aku sama Mas Randy itu tuh emang PDIP.
Ngerti nggak video itu apa?
Apa sih nggak paham kan?
Yang artinya pamer kemesraan di depan umum.
Kiki, saya mau ketemu sama Bu Rosa.
Coba Kiki tanyain dulu ke Bu Rosa ya, Mas Randy ya.
Nanti Kiki kasih tahu Mas Randy.
Sebentar ya, Mas, ya.
Dipegang, ini berat.
ntar ya mas rendy
Coba itu.
gigi bagus satu hari
Sampai jumpa.
Aku mau ke rumah.